Meski begitu, Nasdem juga diikuti dari kalangan muda di bawah 45 tahun.
Tentu juga kami banyak di bawah 45 tahun.
Tetapi memang yang menjadi dominan di pemilu ketiga ini di kisaran 55 sampai 60.